Truk pemburu PPKM Sabtu siang langsung membawa rombongan pengendara moge yang aksinya viral.
Ke kantor Balai Kota Kota Bogor, Jawa Barat, seusai diidentifikasi kepolisian.
Sedikitnya 3 pelanggar dari 12 pengendara diamankan karena terbukti melanggar aturan ganjil genap.
Selain menjalani sidang tipiring di tempat, mereka pun membayar denda maksimal sebesar Rp250.000.
Setelah viralnya kejadian tersebut, maka tim dari Polresta Bogor berusaha mengumpulkan semua ya, video-video dan sebagainya.
Maka sekitar pukul hari Sabtu dini hari tadi, sekitar pukul 1 malam, kami berhasil mengidentifikasi dan mengumpulkan. Ya.
Menemukan semua 12 pengendara tersebut dan diidentifikasi 3 orang itu menggunakan.

Setelah kami bawa ke Polres, kemudian kami serahkan kepada Satgas COVID-19 Kota Bogor untuk dilakukan penindakan sebagaimana ketentuan yang berlaku.
Dari pemeriksaan polisi, rombongan moge diketahui berasal dari Tangerang dan Jakarta.
Mereka hendak mengikuti acara touring ke puncak pada Jumat siang.
Para pengendara mengaku tidak tahu jika aturan ganjil genap diberlakukan khusus akhir pekan.
Kami mewakili teman-teman yang lain, kami mohon maaf dan kami sebagai warga negara yang
Patuh hukum dan juga sama ya kedudukannya di mata hukum semuanya.
Kami sudah menjalankan sanksi yang diterapkan oleh pemerintah Kota Bogor.
Kami sudah membayar sanksi dan ini jadi pembelajaran buat kami semua.
Tindakan ini karena memang kami tidak tahu gitu ya, tidak tahu.
Sementara Pemkot Bogor terus melakukan evaluasi terhadap personil di lapangan agar tidak segan menindak siapa pun yang melanggar peraturan.
Usai membayar denda, para pengendara moge kembali dibawa ke Mapolresta Bogor untuk menjalani pemeriksaan kelengkapan surat kendaraan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.